Dia nggak ada di kamarnya. Pak Tua! Pak Tua! Tunggu! Pak Tua! Pak Tua!
Aku tidak boleh panik.
Dia nggak ada di kamarnya.
Gak ada gimana?
Si Farida nggak ada di kamarnya.
Ayo kita cari dia.
Biung akan membawa Farida.
Ke tempat yang indah.
Farida.
Bapak cari siapa?
Ndak tahu, Pak.
Memangnya Farida ke mana, Pak?
Kalau kami tahu, kami tidak mungkin tanya.

Tolong bantu cari Farida ya.
Iya Pak, iya kami akan bantu cari Farida.
Kalau begitu kita berpencar saja, Pak.
Bapak ke selatan, kami ke utara.